Ya, dinamikanya semakin terasa ini pemilu presiden 2019.
Nyatanya memang kian dekat, sejumlah tahapan telah dilalui oleh
Kedua pasangan Capres dan Cawapres Joko Widodo Maruf Amin.
Dan juga Prabowo Subianto Sandiaga Uno.
Setelah KPU menetapkan pasangan calon peserta Pilpres 2019.
Masih ada tahapan lainnya yang harus diikuti peserta pemilu.
Hingga nanti tiba masa pencoblosan dan pelantikan presiden.
Terpilih Republik Indonesia.
Masa pendaftaran Capres-Cawapres berlangsung pada
Kedua kandidat Jokowi Ma'ruf dan Prabowo Sandiaga.
Kompak mendaftar di hari terakhir pendaftaran.
Jokowi Ma'ruf memulai hari pendaftarannya dari Gedung Joang.
Bersama para ketua partai koalisi, mereka menandatangani dokumen KPU.
Sebagai syarat yang harus dilengkapi untuk mendaftar Pilpres.
Selang beberapa jam, giliran Prabowo Subianto tiba di gedung KPU.
Menggunakan mobil dengan kap terbuka diiringi marching band.
Sementara pasangannya Sandiaga Uno berjalan kaki dari Masjid Sunda Kelapa.
Menuju kantor KPU.
Setelah mendaftar, kedua bakal pasangan Capres-Cawapres.
Melakukan tes kesehatan yang dijadwalkan KPU pada 5 hingga 13 Agustus 2018.
Atau berjalan paralel dengan masa pendaftaran.
Jokowi dan Ma'ruf Amin melaksanakan tes kesehatan pada Minggu 12 Agustus di RSPAD.
Keesokan harinya pada 13 Agustus, Prabowo dan Sandi pun melakukan
Serangkaian pemeriksaan kesehatan di lokasi yang sama.
Tahapan selanjutnya, KPU melakukan verifikasi kelengkapan dan kebenaran.
Dokumen persyaratan administratif.
Pada 11 hingga 14 Agustus 2018. Hasil verifikasi diberitahukan secara tertulis.
Oleh KPU pada 15 hingga 17 Agustus 2018.
Setelah fase pendaftaran dan masa verifikasi selesai,
KPU melakukan penetapan dan pengumuman pasangan calon peserta Pilpres 2019.
Pada 20 September 2000.
Selang sehari usai diumumkan, KPU mengundi sekaligus menetapkan.
Nomor urut pasangan calon pada 21 September 2018.
2 hari kemudian pada 23 September 2018, KPU resmi memulai masa kampanye serentak.
Bagi para calon anggota DPR, DPD, DPRD sekaligus calon presiden dan wakil presiden.
Masa kampanye berakhir pada 13 April 2019.
Pada 14 hingga 16 April 2019, KPU menetapkan sebagai masa tenang.
Pemungutan suara dan penghitungan suara serentak untuk pemilu legislatif.
dan pemilu presiden akan dilakukan pada tujuh belas april dua ribu sembilan belas
selanjutnya pada empat belas september dua ribu sembilan belas kpu menetapkan sebagai masa tenang
Selanjutnya, rekapitulasi dan penetapan hasil pemilu tingkat nasional.
Akan dilakukan pada 25 April hingga 22 Mei 2019.
Dan di 20 Oktober 2019, Presiden dan Wakil Presiden terpilih akan menjalani.
Sumpah dan pelantikan menjadi Presiden dan Wakil Presiden Republik Indonesia.